Saya termotivasi untuk menjadi seorang taruna di PP Makassar karena saya melihat kakak senior saya itu bisa keliling dunia dengan cara dia berlayar.
Dan semua itu dia dapatkan dari PIP Makassar ini, Kak.
Jadi motivasi saya sebenarnya pertama ingin jadi taruna dan meningkatkan disiplin saya.
Yang sebelumnya saya kurang disiplin, pada saat SMA masuk ke PIP ini, saya bisa membina karakter saya menjadi seorang pemimpin lagi, Kak. Sesaat lagi Anda akan menyaksikan.
Kondisi geografis Indonesia yang dikelilingi perairan membuat aktivitas perdagangan jalur laut memainkan peranan penting dalam membangun sistem hubungan perdagangan dunia.
Di zaman pemerintahan Hindia Belanda sejak beroperasinya kapal uap dan dibentuknya perusahaan pelayaran kerajaan Belanda KPM.
Pada akhir abad ke-19 di Amsterdam, terjadi perubahan dan kemajuan besar dalam pelayaran antar pulau di Indonesia.
Perubahan ini terutama terjadi di kawasan.
Kawasan kepulauan bagian timur seperti Sulawesi, Nusa Tenggara, dan Maluku.
Kehadiran kapal uap dan perusahaan pelayaran KPM telah mengubah aktivitas perdagangan dan pelayaran di masa itu.
Pelayaran KPM yang tak memandang musim di satu sisi membawa kemunduran terhadap pelayaran perahu-perahu tradisional masyarakat pribumi.
Seperti pandewakang, palari, dan lain-lain.
Namun di sisi lain, hal itu juga telah memperkenalkan penggunaan teknologi pelayaran dan perkapalan yang lebih modern di Hindia Belanda.
Penggerak pelayaran di Hindia Belanda adalah orang-orang Eropa, terutama Belanda dan Inggris.
Sejak permulaan abad ke-20 telah diupayakan adanya sekolah atau instansi pendidikan yang bergerak dalam bidang pelayaran.
Tujuannya untuk melatih orang-orang pribumi di Hindia Belanda.
untuk penerapan ilmu serta teknologi pelayaran dan perkapalan.
Sekolah tersebut diharapkan menjadi tempat khusus untuk melatih para calon perwira kapal.
Terutama dari kalangan pribumi di kapal-kapal milik pemerintah kolonial Hindia Belanda.
Jadi sebenarnya memang sekolah-sekolah ini dibangun untuk pribumi.
Tetapi untuk memainkan peranan di dalam armada kapal.
Kolonial, baik kolonial Belanda maupun kolonial Jepang.
Jadi itu kebutuhannya untuk sekolah pelayarannya.
Sedangkan yang di Jawa juga demikian untuk memainkan peranan misalnya bangunan kapal, masinis, dan seterusnya.
Nah, dalam hal itu dia sangat memenuhi, tetapi sekali lagi tidak untuk armada pribumi sendiri.
Tetapi armada yang dikelola oleh pemerintah kolonial, baik kolonial Belanda maupun.
Perkembangan sekolah-sekolah dan akademi pelayaran di dunia saat ini tidak dapat dipisahkan dari.
Sejarah sekolah kejuruan pelayaran di Prins Hendrikkade, dulu Ichraat, Amsterdam, Belanda.
yang berdiri sejak seribu tujuh ratus delapan puluh lima
Pendirian sekolah khusus pelayaran di Belanda kemudian mengilhami pembangunan sekolah pelayaran.
Yang hampir sama di wilayah koloni.
Sekolah khusus pelayaran untuk pelaut pribumi di wilayah Hindia Belanda.
Akhirnya dibangun di Makassar.
Sebelumnya pendidikan untuk para pelaut pribumi bertempat di Batavia, Jakarta.
Yang dilakukan langsung di atas kapal.
Sekolah di Makassar ini diberi nama Sekolah Kejuruan untuk Awak Kapal Pribumi di Makassar.
Sekolah itu didirikan untuk memenuhi kebutuhan akan pelaut dari kalangan pribumi.
Oleh Angkatan Laut Kerajaan Belanda di Hindia Belanda.
Hal baru berubah nanti di awal abad ke-20 setelah Perang Dunia.
Pertama, baru dirasa penting bagi pemerintah Hindia Belanda untuk membangun sekolah.
Nah, karena itulah di tahun 1915 dibangunlah sekolah yang di Makassar.
Yang namanya Quick School for Inlandse Scheepelingen atau sekolah kejuruan untuk pelaut-pelaut pribumi.
Sebenarnya sekolah itu direncanakan akan dibangun di Padang, tidak di Makassar.
Tetapi kemudian oleh pemerintah pada saat diputuskan di Makassar karena dua hal.
Pertama, letaknya di tengah.
Yang kedua, diharapkan tidak hanya orang dari Jawa.
Tapi pribumi dari tempat-tempat yang punya tradisi laut seperti Bugis dan Makassar.
Itu bisa mendaftar ke situ.
Kebetulan karena kita orang mesin, ya.
Kelvin Shantotomi adalah taruna abad ke-21 yang bercita-cita mengarungi lautan dunia.
Ia menempa diri di Politeknik Ilmu Pelayaran PIP Makassar D4 Teknika.
Seorang taruna atau taruni haruslah terseleksi dalam hal pengetahuan akademis dan fisik.
Perjuangan Kelvin tak berhenti sampai di situ.
Beberapa tahun lalu, ibundanya menghembuskan napas terakhir karena sakit.
Hal itu membuatnya terpukul dan mengalami kesulitan membayar biaya pendidikan.
Kelvin berusaha bangkit, memotivasi diri dan berhasil lolos seleksi.
Di salah satu perusahaan pengiriman kontainer terbesar di dunia.

Dalam delapan besar.
Menyisihkan ratusan pelamar melalui rekrutmen yang digelar PIP Makassar.
Selama setahun praktik laut,
Ia mengantongi uang saku 1.000 dolar Amerika per bulan.
Atau sekitar 14 juta rupiah.
Hasil jerih payahnya itu sebagian ia gunakan.
Untuk membayar biaya pendidikan semester.
Di situ saya termotivasi untuk bisa lebih belajar lagi.
Memotivasi diri saya.
Terutama untuk mama saya untuk bisa lolos ke perusahaan ini, Kak.
Jadi pada saat saya menjalani praktek laut selama 1 tahun,
Dan kembali lagi untuk menjalani pendidikan.
Yaitu pada saat semester 7.
Dari hasil praktik laut saya.
Saya mendapatkan uang saku dari praktek saya kemarin.
Dan untuk membayar uang semester saya.
Di mata keluarga, Kelvin adalah sosok yang ambisius.
Pekerja keras, dan perhatian terhadap keluarga.
Sejak masuk PIP Makassar,
Kelvin menjadi pribadi yang lebih disiplin.
Sebagian uang saku yang didapat dari praktik laut juga disisihkan.
Untuk kebutuhan rumah sehari-hari.
Seperti membayar biaya listrik, air, makan,
Dan membantu biaya kuliah adiknya.
Secara tak langsung Kelvin menjadi kepala keluarga bagi adik dan neneknya.
Menurut saya itu salah satu hal yang luar biasa.

Yang betul-betul udah kehilangan orang tua.
Saya cukup senang dan bangga.
Akan prestasinya bisa melakukan hal seperti itu.
Saya betul-betul bangga dan salut sama kakak saya sendiri.
Saya sangat bersyukur karena kerjasama yang diadakan PIP ini.
Dengan perusahaan saya kemarin.
Karena saya tidak perlu lagi untuk mencari perusahaan.
pada saat saya selesai sekolah dari pip ini

saya tidak perlu lagi untuk mencari perusahaan
saya tidak perlu lagi
Waalaikumsalam.
saya tidak perlu lagi
saya tidak perlu lagi
Hari itu, Kelvin dan taruna-taruni lainnya bersiap.
Meningkatkan kompetensi di darat.
Melalui praktikum di laboratorium dan simulator.
Terdapat 51 ruangan laboratorium dan simulator.
Dengan kapasitas 12 hingga 24 orang tiap ruangan.
Yang terbagi di kampus 1 dan 2.
Pemberian materinya disesuaikan dengan masing-masing jurusan.
Untuk menyempurnakannya, mereka harus terjun di kapal latih Sultan Hasanuddin.
Kapal latih milik PIP Makassar ini dibuat di salah satu perusahaan galangan kapal di Pontianak pada 2000.
Panjang kapal 63 meter dan lebar 12 meter.
Kapal dapat menampung 100 taruna taruni, 100 penumpang,
Dan dilengkapi kamar untuk 10 instruktur serta kamar VVIP untuk 4 orang.
Tiap semester, taruna taruni memiliki jadwal praktik di kapal latih.
Materi navigasi untuk jurusan nautika.
Materi permesinan untuk teknika, dan wawasan tentang pengoperasian kapal.
Penanganan dokumen, penerapan peraturan keselamatan,
Untuk jurusan Ketata Laksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan KALK.
Hal ini sangat berkaitan dengan tugas administrator pelabuhan.
Pelatihan yang matang ini membuat Kelvin merasa terbantu.
Dan tak ragu-ragu mengerjakan sesuatu di perusahaan tempatnya melakukan praktik laut.
Kemampuan berbahasa Inggris yang dipelajarinya di PIP Makassar.
Juga memudahkan Kelvin dalam menjalani praktik laut.
Melvin melaksanakan praktik lautnya di perusahaan asal Taiwan.
Salah satu dari ratusan perusahaan yang bekerja sama dengan PIP Makassar.
Setelah lulus, Kelvin bisa bekerja di sana dengan gaji 3.500 dolar per bulan.
Atau sekitar 50 juta rupiah.
Saya sangat bersyukur karena kerjasama yang diadakan PIP ini.
Dengan perusahaan saya kemarin.
Karena saya tidak perlu lagi untuk mencari perusahaan pada saat saya selesai sekolah dari PIP ini.
Dan saya langsung join ke perusahaan saya ini yang kemarin.
Jadi untuk gajinya sendiri bisa dibilang cukup besar.
Gajinya sendiri pada saat saya akan join lagi itu sekitar 3.500 US dollar per bulan. Lembaga pendidikan tinggi vokasi yang
Di Jalan Salodong, Kelurahan Untia, Kecamatan Biringkanaya, Makassar.
Sementara itu, Kampus 1 tetap berada di Jalan Tentara Pelajar.
Kelurahan Malimongan Tua, Kecamatan Wajo, Makassar.
Sebelum pandemi, taruna-taruni diwajibkan tinggal di asrama kampus.
Institusi PIP Makassar sejak 2020 hingga 2021.
Terakreditasi dari Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi.
Sebagai perguruan tinggi pelayaran niaga.
PIP Makassar menawarkan berbagai jenis diklat.
Program pendidikan di PI Makassar ada di pembentukan.
Yaitu untuk diklat ketarunaan.
Di mana diklat pembentukan ini ada beberapa inputan.
Ada Polbit, ada reguler, dan ada mandiri.
Kemudian diklat peningkatan dalam hal ini yang perwira siswa atau pasis.
Di mana inputnya adalah dari mereka yang sudah jadi pelaut.
Untuk mengupgrade pendidikan dan pelatihannya untuk meningkatkan kompetensinya.
Kemudian diklat keterampilan, di mana diklat keterampilan ini adalah
Diklat yang mendukung kompetensi mereka bekerja di atas kapal.
Dan terakhir diklat-diklat revalidasi.
Tiap tahun terdapat sekitar 500 taruna taruni lulusan jurusan nautika.
Teknika, dan Ketata Laksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan.
Standar kompetensi lulusannya bertaraf internasional.
Dan aturan yang diadopsi adalah International Maritime Organization.
Atau Organisasi Maritim Internasional.
Atau Konvensi Internasional tentang Standar Latihan, Sertifikasi,
Dan dinas jaga amandemen 95 dan 98.
Dalam beberapa tahun terakhir, lulusan PIP Makassar yang bekerja di perusahaan domestik.
Selebihnya tersebar di instansi pemerintahan.
Jadi pelaut dan ingin meningkatkan kompetensinya kini bisa.
PNBP menjadi badan layanan umum.
BLU merupakan satuan kerja di bawah Kementerian Keuangan. Perubahan ini membuat PIP Makassar mempunyai keleluasaan untuk mengembangkan program pelayanan pendidikan.
Dengan berubah menjadi Satker BLU mempunyai tugas tentunya memberikan pelayanan yang lebih baik, tentunya pengembangan program-program diklat yang ada.
Baik program pokok, kalau di PP Makassar sekarang ada Nautika, Teknika, dan KLK. Tapi ada sertifikat-sertifikat pendukung yang harus dikembangkan supaya pelaut kita memiliki kompetensi, memiliki profisiensi.
Sehingga memenuhi syarat untuk melakukan pekerjaan di atas kapal, memenuhi standar kompetensi yang diharuskan oleh International.
Dari segi perekonomian tentunya negara mendapat keuntungan bahwa memberikan pelayanan kepada masyarakat dengan rupiah murni yang lebih kecil.
Kalau kita bandingkan 2015 PIP Makassar ini memiliki target 53 M. Sekarang ini lompatannya sudah 4 kali lipat.

Pendapatan dapat dicapai sehingga layanan kepada masyarakat jumlahnya lebih besar.
Untuk mendongkrak perekonomian dan meningkatkan kompetensi, masyarakat sekitar yang rata-rata berprofesi sebagai nelayan pun mendapat diklat pemberdayaan masyarakat secara gratis.
Salah satu edukasi yang diberikan adalah tentang kesadaran atas keselamatan berlayar. Terus kita melakukan push up ya, seperti pada gambar.
Tak hanya itu, selama pandemi COVID-19, PIP Makassar pun bekerja sama dengan pemerintah daerah sebagai salah satu sentra vaksinasi.
Ribuan dosis vaksin diberikan kepada masyarakat di sekitar kampus.
Sementara klinik utama yang dimiliki PIP Makassar akan ditingkatkan menjadi rumah sakit tipe D.
Hal ini sesuai tuntutan pelayanan untuk menjaga kesehatan pelaut sampai usia 60 tahun.
Pendidikan kemaritiman memberikan optimisme untuk mencetak pelaut yang ulung.
Hal ini sesuai kultur masyarakat Makassar baik di kecamatan wilayah pesisir maupun kepulauan yang bergantung pada laut.
Persen kecamatan di Makassar merupakan kawasan pesisir.
Jika pelaut bekerja di perusahaan asing pasca pendidikan dan bergaji tinggi, gairah ekonomi masyarakat sekitar meningkat.
Selain mampu mengangkat harkat martabat keluarga, juga menyumbang devisa negara.
Bisa dibayangkan kalau 1.700 pelaut kemudian mengirim dananya ke ibu bapaknya di Kota Makassar. Ini merupakan bangkitan ekonomi yang luar biasa, ya, secara.
Secara kapital ini memberi sumbangsi besar dalam perkuatan ekonomi di Kota Makassar yang pada saat sebelum COVID 8,79%.
Saya curiga justru positioning Makassar yang begitu kuat secara ekonomi growth itu salah satu ditopang oleh hadirnya ribuan.
Pelaut yang bekerja di luar kemudian mengirimkan uang fresh money kepada keluarganya sehingga ketahanan apa namanya ketahanan ekonomi.
Economic resilient mereka cukup kuat. Makassar ini cukup kuat secara pertumbuhan ekonomi.
Namanya pelaut itu di laut tidak ada abu-abu, hitam atau putih.
Terus nakhoda ataupun chief engineer, siapa pun prioritas kapal, harus cepat mengambil keputusan.
Menjadi pelaut bukan satu-satunya pilihan untuk meniti karir di masa depan.
Albert Berhard Aritonang, salah satu alumni PIP Makassar, memilih jalan lain melalui jurusan Ketata Laksanaan Angkutan Laut dan Kepelabuhanan atau KALK.
Keinginan Albert sederhana saja, ingin cepat bekerja setelah lulus kuliah.
Bertemu kawan-kawan dari berbagai pelosok negeri dan tinggal bersama di asrama, Albert seperti menemukan keluarga baru dalam satu angkatan.
Meski latar belakang mereka bermacam-macam.
Ketika kita pendidikan, hampir tidak ada perbedaan kita orang mana, dari mana, agama mana.
Karena setiap acara selalu bersama.
Contoh ibadah keagamaan semua kita bersama-sama.
Mau itu ibadah perayaan agama Muslim, Nasrani, Taruna itu bersama.
Di situlah sebenarnya kita lihat Indonesia banget gitu.
Tidak ada perbedaan ras sama sekali.
Itulah yang terbawa sampai kami lulus.
Ketika kami lulus, yang pertama kita cari adalah teman satu angkatan.
Kalau tidak ada teman satu angkatan.
Senior atau junior. Dengan menyebutkan nama alumni, maka kita otomatis akan disambut seperti layaknya saudara, kakak, dan adik.
Di jurusan KALK, Albert belajar mengenai lingkup bisnis pelabuhan, industri, dan hukum maritim.
Sementara kehidupan di asrama yang semi militer.
Mengajarkannya kedisiplinan, kepemimpinan, dan bagaimana menjaga hubungan antar junior dan senior.
Hal itu terbawa hingga ia tamat kuliah.
Yang paling utama adalah leadership, kepemimpinan.
Kami di sana diajarkan bagaimana cara memimpin.
Itu mulai dari kita masuk taruna muda.
Sudah disuruh memimpin, minimal memimpin.
Dalam satu pekerjaan tertentu.
Setelah masuk nanti Taruna Madya.
Itu balok dua ya, di pundaknya ada balok dua dulu.
Di sana bagi yang punya potensi menjadi danton, komandan pleton.
Sudah dipilih di sana ketarunan.
Jadi semuanya belajar memimpin.

karena perwira ada yang memimpin ada yang memimpin
Adik-adik kelas juga.
karena perwira ada yang memimpin ada yang memimpin
Ataupun dosen-dosen kita sifatnya hanya mengawasi dan mengajar.
Setelah lulus, Albert banyak makan asam garam di berbagai bidang perusahaan.
Mulai dari menjadi kerani untuk mengecek arus barang di perusahaan pelayaran.
Dengan gaji Rp75.000 per bulan.
Hingga kini memiliki beberapa perusahaan.
Albert tak hanya membangun perusahaan secara fisik.
Tapi juga membangun karakter kewiraswastaan.
Shipping agency, perusahaan pelayaran, marine surveyor, docking, vessel repair, dan shipbuilder.
Menjadi bidang perusahaan yang digeluti Albert bersama kawan satu angkatannya mantan nakoda.
Yang dulu mengambil jurusan nautika bernama Eko Aprianto.
Mereka memiliki latar belakang yang berbeda, namun memiliki mimpi yang sama.
Kini Albert dan Eko lebih banyak mengawasi dan mempercayakan perusahaan kepada junior, senior, dan

Dalam sebulan kami bisa mengageni kapal-kapal lokal maupun asing.
Jumlahnya 800 sampai 1000 per bulan.
Di bidang pelayaran, kami memiliki kapal-kapal milik yang saat ini disewa ataupun dicharter oleh perusahaan perusahaan oil company.
Salah satunya ada perusahaan pemerintah di sana.
Terus kami juga memiliki perusahaan bongkar muat ataupun stevedoring company.
Kami juga memiliki perusahaan namanya Marine Surveyor.
Saat ini kami masih aktif di bidang marine surveyor untuk membantu insurance.
Untuk mengembangkan bisnis dan menjaga marwah perusahaan, Albert tentu membutuhkan kepercayaan.
Ia pun menggandeng komunitas alumni PIP Makassar untuk bekerja sama dan menyerap sebagian tenaga kerja.
Pendidikan dari kampus yang sama menciptakan keakraban dan itu menjadi caranya untuk mendirikan perusahaan.
Pendidikan di PIP Makassar benar-benar mengubah Albert yang pendiam untuk bisa tampil sebagai pemimpin dan mengambil keputusan.
Pilihannya mau tidak mau atau terpaksa dan dipaksa.
Namanya pelaut itu di laut tidak ada abu-abu, hitam atau putih.
Terus.
Nakhoda ataupun chief engineer, siapa pun prioritas kapal, harus cepat mengambil keputusan.
Karena tidak ada tempat lain minta tolong di laut.
Itu secara langsung mempengaruhi kami walaupun bukan pelaut.
Jadi kami juga di darat harus diambil keputusan.
Masalah nanti urusan nanti.
Yang penting saat ini ada keputusan, baru kita lihat apa hasil dari keputusan itu.
Sebagaimana bisnis yang dinamis, dunia pendidikan pun harus terus bertransformasi menyesuaikan diri dengan kondisi zaman.
PIP Makassar mengembangkan program studi dan diklat penunjang untuk menghasilkan sumber daya manusia yang unggul dan berkualitas.
Dan menyumbang bagi Indonesia emas pada 2045 dari sektor kepelautan.
Sang taruna Kelvin pun bersiap merealisasikan mimpinya berkeliling dunia.
Dan bersaing melalui keilmuannya sebagai seorang pelaut.
Harapan saya, kita sebagai orang Indonesia bisa juga bersaing dengan tenaga-tenaga luar negeri di luar sana.
Dengan membawa moto kita sebagai orang Indonesia bahwa kita, nenek moyang kita sebagai seorang pelaut.
Dan kita bisa bersaing betul-betul dengan tenaga-tenaga luar negeri untuk membangun ataupun meningkatkan pembangunan nasional di sektor bidang kemaritiman dan kelautan.